Prabowo saat berduet dengan Hatta Rajasa di Pilpres 2014, pertarungan suara Jokowi lawan Prabowo di Jawa Barat menjadi ajang klaim bagi kedua kubu.
Terakhir, baik Jokowi maupun Prabowo sama-sama berkampanye di Jawa Barat.
Presiden petahana Joko Widodo menyebut hasil survei internal dirinya.

Amin sudah unggul dari pasangan Prabowo Subianto Sandiaga Uno di Jawa Barat. Namun Jokowi mengaku
Mengakui keunggulannya atas Prabowo Sandi masih sangat tipis. 5 tahun yang lalu, kita di Jawa
Barat ini hanya dapat 40%. 40%.
Tepatnya 40,22. Yang di sana dapat 59,78.
Tetapi melihat militansi pada siang hari ini, saya yakin 2019 Jawa Barat kita akan menang. Karena kalau kita lihat hasil survei yang sekarang, itu sudah menang. Alhamdulillah sudah menang. Tapi
Dalam acara silaturahmi relawan di Kabupaten Bandung Barat itu,
Jokowi juga mengajak seluruh relawan berani melawan hoax serta fitnah yang disebarkan kepada masyarakat.
Agar Jokowi bisa menang di Jawa Barat.
Senada dengan Jokowi, Cawapres Ma'ruf Amin seperti dilansir detik.com.
Mengaku sudah mulai memahami peta wilayah dan yakin menang di Jawa Barat.
Bahkan Ma'ruf menilai suara Prabowo Sandi sudah kalah di Jawa Barat.
Menanggapi pernyataan Ma'ruf Amin, Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi membantahnya.
Juru debat BPN Ahmad Riza Patria kepada Detik.com menegaskan Prabowo selalu menang di Jawa Barat.
Termasuk di lembaga survei yang diduga menjadi konsultan tim pemenangan Jokowi Maruf.
Sebelumnya, Prabowo Sandi bersafari politik ke sejumlah wilayah di Jawa Barat sejak Jumat lalu.
Prabowo memulai titik kampanye di Kota Bandung, sedangkan Sandiaga dari Kabupaten Pangandaran.
Jokowi juga berkampanye di Kabupaten Bandung Barat.
Berkaca pada hasil survei terkini, pertarungan suara Jokowi dan Prabowo di Jawa Barat terlihat sangat ketat.
Sementara dari survei Indopolling Network pada akhir tahun 2018, Jokowi Maruf unggul dari Prabowo Sandi.
Sebelumnya, survei SMRC pada medio 2018 menempatkan Prabowo sebagai juara di Jawa Barat.
Pada Pilpres 2014, Jawa Barat merupakan salah satu lumbung suara bagi Prabowo yang kala itu berduet dengan Hatta Rajasa.
Jelang pencoblosan yang tinggal sebulan lagi, dua pasangan capres-cawapres tengah.
Saling berupaya menggerus suara pemilih di kandang lawan. Jokowi Ma'ruf berupaya merebut suara di Jawa Barat.
Sementara Prabowo Sandi berusaha mencuri suara Jokowi Ma'ruf di Jawa Tengah. Ya, sebagai
Provinsi dengan jumlah pemilih terbanyak Jawa Barat.
Adalah lumbung suara yang harus dimenangkan. Pertarungan merebut suara antar kedua kandidat pun mulai terlihat hingga muncul klaim menjadi
Juara di tanah Pasundan. Bagaimana
5 tahun yang lalu. Kita akan ulas malam hari ini bagaimana.
Atau Mas Uki.
Kabar baik, alhamdulillah.
Kabar baik, alhamdulillah.
Dan di tengah sudah ada Mas Sodik Mujahid, jurudebat BPN Prabowo Sandi.
mas wadik selamat malam apa kabar
Selamat malam, alhamdulillah, assalamualaikum.
Dan di ujung sudah ada Kang Ujang Komarudin, Direktur Eksekutif Indonesia Political Review.
kang ujang selamat malam
Oke, sebelum kita mulai dialog, kita coba dengarkan.
Lagi seperti apa sebenarnya pernyataan petahana, capres petahana Jokowi di Bandung kemarin.
Saat di depan beberapa ribuan relawannya yang cukup optimistis bahwa akan menang di Jawa Barat.
5 tahun yang lalu, kita di Jawa Barat ini hanya dapat 40%.
empat puluh persen tepatnya empat puluh dua puluh dua
Yang di sana dapat
Tetapi melihat militansi pada siang hari ini, saya yakin 2019 Jawa Barat kita akan.
Karena kalau kita lihat hasil survei yang sekarang, itu sudah menang.
Alhamdulillah sudah menang, tapi menangnya tipis banget.
Oke, saya ingin langsung ke Mas Uki kalau begitu.
Udah sama tadi sama Pak Jokowi.
Apa yang bisa menjadi dasar bahwa cukup yakin atau bahkan mengklaim sudah menang di Jawa Barat?
Padahal kalau kita lihat 5 tahun yang lalu kalah telak, bukan agak berat ya masuknya harusnya?
Begini, pertama tama yang harus dipahamin itu tidak ada kita mengatakan kita sudah menang di Jawa Barat ya.

Nah, cuman yang menjadi sorotan kami itu adalah kita ingat sama-sama bahwa di Pilpres 2014 pasangan Jokowi JK saat itu kalah dengan angka yang sangat mencolok sekali di Jawa Barat. Gitu.
Nah, belakangan tadi Pak Jokowi sudah mengatakan bahwa ini berkat militansi para relawan.
Saya yakin Pak Jokowi itu being humble.
Beliau hanya sedang merendah saja karena bukan hanya para relawan di sana.
Tapi juga di sini ada faktor kepuasan publik terhadap kinerja beliau.
Kepuasan yang seperti apa?
Misalnya sudah dibangun infrastruktur infrastruktur seperti bendungan.
Semenjak 4 tahun ada 6 bendungan dibangun di Jawa Barat, termasuk yang ada di Sumedang, lalu juga ada yang di Kuningan dan lain-lain.
Lalu juga ada bandara di Majalengka.
Lalu juga ada program-program yang pro rakyat seperti KIS, KIP.
Bansos, lalu redistribusi aset dan lahan, dan lain-lain.
Maka tidak heran bahwa kemiskinan di Jawa Barat itu menurun semenjak 2014 hingga hari ini, yaitu dari 9,18% menuju ke 7,4%.
Pengangguran juga menurun dari 8,6 menjadi 8,1.
Nah, ini artinya apa?
Ini artinya memang banyak sekali faktor-faktor yang sifatnya politis, yaitu militansi dari para relawan ya, yang sukses mensosialisasikan.
Lalu juga ada faktor-faktor lainnya, yaitu faktor keberhasilan atau capaian pembangunan yang tadi sudah saya sebutkan itu.
Yang mengubah persepsi masyarakat soal Pak Jokowi dari persepsi yang tadinya ada di 2014 yang lalu.
Maka tidak heran kemarin kan survei SMRC mengeluarkan data bahwa walaupun ini data nasional ya, tingkat kepuasan masyarakat nasional walaupun nasional ya.
Itu terhadap kinerja Pak Jokowi itu 70%.
Nah, inilah yang kemudian mempengaruhi.
Pandangan persepsi orang terhadap.
Termasuk di Jawa Barat begitu?
Termasuk di Jawa Barat, lalu ini berimbas secara elektoral.
Tapi ada ukurannya tidak? Misalnya kalau mengatakan sudah unggul tipis atau mungkin sudah bisa paling tidak menyamakan, ada ukurannya tidak?
Maksudnya apa survei internal atau.
Ya, itu survei internal memang. Jadi di survei internal kami memang sampai dengan pertengahan tahun lalu 2018.
Kami memang masih kalah dibandingkan.
Paslon 02 di Jawa Barat gitu ya.
Nah, memasuki bulan Februari kemarin, rilis dari survei internal kami keluar di internal kami dulu ya, bahwa kami sudah berada 4%.
Oke, oke, baik. Mas Odik, bagaimana kemudian dari BPN Prabowo Sandi, apalagi Partai Gerindra misalnya.
Karena kan untuk mempertahankan kemenangan di Jawa Barat 5 tahun yang lalu, seperti apa?
Mengingat ada militansi yang tadi dikatakan oleh Mas Uki yang cukup besar dari relawan Jokowi saat ini di Jawa Barat.
Dan berupaya untuk merebut kemenangan, bahkan tadi dikatakan sudah unggul sebenarnya kalau di survei internalnya, bagaimana?
Ya, dari yang santai dulu ya.
Kan Presiden menggelar Piala Presiden ya di Bandung yang tadinya akan menjadi unggulan begitu.
Tapi Pak Presiden tidak datang tuh ke pembukaan Piala Presiden. Kenapa? Takut katanya.
Takut seperti halnya kasus Ridwan Kamil.
Padahal itu dulu adalah orang-orang yang fanatik kepada Ridwan Kamil.
Satu nih runtuh, ya faktor Ridwan Kamil tidak lagi menjadi ini.
Yang kedua, kalau kita lihat ini orang bagaimana respon terhadap Jokowi, apakah sebagai calon, sebagai presiden, dan respon terhadap Prabowo.
Kuantitas dengan kualitasnya beda jauh.
Kuantitasnya banyak sekali kalau Prabowo, ya kan?
Kualitasnya, waduh, mereka sangat militan, sangat histeris, datang-datang teriak-teriak.
Dan mereka datang pakai ongkos sendiri, panas-panas, hujan-hujan, dan tidak diberi apa-apa loh.
Beda dengan Jokowi kalau datang bagi-bagi, ya kan?
Kuantitasnya, kualitasnya itu beda, ya kan?
Yang ketiga agak sedikit ilmiah, ya kan?
Tambah juga hasil pilgub kemarin.
Ya, hasil pilgub itu saya melihat nanti kalau Ridwan Kamil pernah dapat 29, itu hanya tinggal 7 lah, ya enggak?
Tujuh tuh Ridwan Kamil.
12%. 7, 12, 19%.
Itu bagi dua menurut Mas Odi. Hanya 12.
30%. Tapi kan afiliasi Deddy Mizwar dan Deddy Mulyadi kan ke Pak Jokowi sekarang.
Iya, tapi.
kenapa harus jadi bagi dua
Iya, karena orang banyak yang.
Lihat caleg-caleg Golkar ya, ketika mereka maju di Jakarta, di Jawa Barat.
Ada tidak caleg Golkar yang berani mengatakan
Apa mengatakan bahwa saya dukung Jokowi, tidak ada.
Karena apa? Karena menjatuhkan.
Jadi tidak mungkin petahana membalikan kedudukan di Jawa Barat?
Itu jelas sekali. Oke, Kang Ujang.
Gimana Kang Ujang melihat peta pertarungan di Jawa Barat satu bulan jelang Pilpres?
Kita kemarin lihat kandidat sudah cukup sibuk.
Apa namanya, berupaya mendulang suara di beberapa tempat di Jawa Barat.
Jawa Barat itu wilayah yang unik ya.
Kita tahu 2004 yang lalu.
Golkar menjadi pemenang.
Berubah, siapa yang menang? Partai Demokrat.
Yang lalu juga berubah juga PDIP.
Tapi dalam konteks pilpresnya.
Ketika PDIP menang ya kan mendukung Pak Jokowi.
Tapi yang menang adalah Pak Prabowo JK ketika itu. Nah.
Dalam konteks ini saya melihat Prabowo Hatta.
Dalam konteks ini saya melihat.
Ada catatan yang boleh saya akan saya buka lah.
Nah, ketika melihat data ini artinya apa?
Masyarakat Jawa Barat masyarakat yang unik.
Dan itu mudah berubah.
Nah, perubahan itu tergantung dari isu.
Isu apakah yang nanti dalam satu bulan ke depan ya kan.
Yang akan menjadi daya tarik dari masyarakat Jawa Barat.
Misalkan, apakah kedua calon itu mampu meyakinkan?
Tadi apakah pengangguran Jawa Barat makin akan menyusut?
Apakah memang tadi tingkat pengangguran juga berkurang?
Pendidikan juga apa makin bagus gitu kan.
Karena begini, ketika Jawa Barat itu menjadi daerah yang seksi.
Juta pemilih terbesar di Indonesia.
Maka magnetnya pun menjadi magnet yang luar biasa.
Nah, tadi saya ingin menjawab dari narasumber Kang Dedek dan senior saya.
Bang Sodik Mujahid ini.
Saya sekitar 2 bulan yang lalu mengadakan survei kecil kecilan di Jawa Barat.
Tentu ini saya tidak bisa dijadikan generalisasi.
Saya tanya ke masyarakat Jawa Barat.
Bapak Ibu, saya bilang apakah nanti akan memilih partai mana?
Kalau partai mana aja akan kita pilih.
Tapi presidennya siapa?
Yang anehnya ini saya tidak mendukung siapa siapa.
Yang aneh dia bilang Pak Prabowo.
Gimana kalau saya kasih uang, saya bilang.
Pak Prabowo juga, Pak Prabowo juga kan.
Nah, artinya apa?
Ini menguatkan kita bahwa katakanlah kubu 01 harus memang waspada.
Terkait dengan, mohon maaf, survei kecil kecilan yang kami lakukan.
Artinya yang dikatakan oleh Kang Sodik Mujahid ada benarnya.
Jadi memang ketika itu terjadi maka tadi kubu 01 jangan leha-leha.
Jangan terlalu katakanlah euforia kan ketika survei itu ada.
Justru bergerak saja dengan baik.
Karena begini, masyarakat Jawa Barat juga sangat unik juga.
Mereka senang bersiraturohmi, senang dikunjungi, senang didatangi.
Oleh karena itu saya melihat Kang Sodik sebagai caleg di Dapil Jabar 1 juga.
Daya jelajahnya tinggi untuk mendatangi masyarakat.
Kenapa? Memang masyarakat Jawa Barat senang mereka didatangi di silaturahmi.
Tidak harus pakai, mohon maaf, dengan kekuatan pimpinan.
mereka memiliki kekuatan pintar yang kuat
Bagaimana kedua kubu ini mampu meyakinkan, mampu mengidentifikasikan diri.
Bahwa mereka memang layak untuk didukung oleh masyarakat Jawa Barat.
Karena masyarakat yang berubah tadi ya kan itu penting untuk didatangi.
Jadi meskipun partai yang misalnya menang dan selalu berganti ya setiap 5 tahunnya.
Pilihan presidennya juga belum lebih berat lagi.
Sejarah membuktikan itu. Nah, ini berdasarkan fakta yang ada.

Ingin meyakinkan itu, maka apa yang ditawarkan kepada masyarakat Jawa Barat?
Sedangkan gini, polarisasi sudah terjadi.
Artinya yang ke Pak Jokowi ya sudah firm dengan pilihannya.
Ke Prabowo juga sudah firm seperti yang saya lakukan tadi, yang saya jelaskan dalam survei tadi.
Artinya apa? Ini kita hanya ingin meyakinkan kembali.
Bahwa memang masyarakat Jawa Barat yang unik.
yang memberikan jumlah sasaran
Besar itu memang tadi mempunyai ciri khas yang berubah.
Senang didatangi dan itu memang harus dijadikan fokus perhatian oleh dua kubu.
Tapi kalau tadi Mas Odi katakan mustahil membalikan kedudukan.
Bisa jadi mustahil tidak?
Atau bisa jadi justru sebaliknya?
Saya bilang tergantung isu dalam satu bulan ini.
Tadi Jawa Barat ini unik, masyarakatnya juga senang.
Apa tadi guyon ya kan, apa namanya, tidak terlalu serius.
Yang itu kita contohkan oleh Kang Kabayan lah kira-kira gitu.
Jadi bagaimana pendekatan-pendekatan dilakukan oleh kedua kubu itu?
Ketika memang Pak Kang Sodik itu mengatakan mustahil.
Ya, ini harus jadi introspeksi bagi kubu 01.
Mas Uki, pendekatannya bagaimana sebenarnya dari 01?
Kalau memang ingin menang atas Prabowo Subianto di Jawa Barat.
Yang selama ini sudah dilakukan, apalagi sebulan ke depan akan dilakukan.
tapi di jawa barat nanti mas uki
kita harus break terlebih dahulu
Prime News akan segera kembali sesaat lagi.
Baik, tadi kalau Kang Ujang katakan masyarakat Jawa Barat itu unik gitu ya.
Mudah berubah, apalagi tergantung dengan isunya apa dan cara pendekatannya.
Nah, saya tanya ke Kak Uki sekarang.
Kalau memang mau merubah situasi.
Memenangkan suara di Jawa Barat.
Strategi pemenangannya, pendekatannya sudah dilakukan belum?
Dan seperti apa?
Jadi mungkin ada tiga hal yang ingin saya sampaikan terkait dengan pertanyaan ini.
Yang pertama memang sesuatu yang tidak bisa tidak.
Yaitu adalah pendekatan door to door.
Dan pendekatan door to door ini harus dilakukan baik itu.
Oleh caleg partai partai pengusung, pendukung.
Juga oleh TKD setempat gitu ya.
Nah, itu yang pertama, door to door.
Lalu yang kedua itu adalah.
Ke proaktifnya kita melawan hoax yang beredar selama ini.
Black campaign, fitnah, dan lain-lain.
Ini kita ambil contoh kejadian di Kerawang ya.
Yang di mana tiga orang ibu.
Yang kemudian teridentifikasi bahwa mereka itu adalah relawan PPS.
Dan PPS ini adalah grup relawan resmi dari BPN 02.
Melakukan black campaign menggunakan sentimen negatif keagamaan.
Misalnya larangan azan, kalau Pak Jokowi menang, azan akan dilarang.
Kalau Pak Jokowi menang, pendidikan agama dihapus.
Pernikahan sejenis akan dilegalkan.
Bahkan kemarin-kemarin keluar itu di WhatsApp group.
Di kelompok-kelompok orang-orang di Jawa Barat.
Ada alat kontrasepsi bergambar Jokowi Amin gitu.
Misalnya seperti itu ya.
Nah, bisa saja memang teman teman di BPN itu berkelit dan lain-lain.
Tapi kami hanya mengatakan bahwa kita melihat satu pola yang sama.
Ketika ada yang namanya black campaign.
Polanya itu seperti apa?
Polanya yang diuntungkan selalu mereka.
Yang dirugikan selalu kami.
Aktor atau pelakunya selalu emak-emak gitu ya.
Dan biasanya kalau sudah ketahuan ke publik.
Mereka akan back off atau mundur.
Itu bukan bagian dari kami.
Padahal PPS itu adalah relawan resmi dari BPN.
Nah, jadi langkah yang kita ambil strategi keduanya.
Itu adalah kita akan serius dengan menghadapi hoax ini.
Kita tidak menuduh BPN menjadi dalangnya.
Tapi suka tidak suka, mau tidak mau.
Kejadian-kejadian yang seperti ini.
Ini harus kita tanggapi secara serius.
Yaitu kita bukan hanya soal konsekuensi politis atau elektoral.
Tapi juga hukum.
Jadi yang mendegradasi suara Jokowi adalah hoax dan juga fitnah.
Yang mungkin ada di Jawa Barat begitu maksud Kang Uki? Iya.
Dan sebuah riset yang saya baca.
Memang warga Jawa Barat itu adalah warga yang paling banyak terpapar oleh berita bohong.
Ini adalah tantangan berikutnya yang harus kita hadapi.
Di samping memang pasti ada tantangan-tantangan lain.
Tapi dua inilah yang paling besar.
Sebelum saya ke Mas Odik.
Saya coba putar lagi seperti apa pernyataan dari Deddy Mulyadi.
Ketua Tim Kampanye Jokowi Maruf di Jawa Barat.
Karena tadi juga disinggung juga oleh Mas Odi soal suara dari hasil Pilgub Jabar tahun lalu.
Kita coba dengarkan apa kata Deddy Mulyadi.
Hari ini sudah bukan kandang lagi Prabowo.
Hari ini sudah rumahnya Jokowi.
Indikatornya bisa dilihat dong dari sisi grafik survei dari waktu ke waktu.
Dari berbagai lembaga survei nasional menunjukkan grafik yang menggembirakan.
Di mana Pak Jokowi memiliki keterpilihan di Jawa Barat relatif tinggi.
Mas Sodik, bagaimana menanggapi apa yang tadi dikatakan oleh Kang Deddy?
Dan juga tadi Kang Ujang.
Sempat jelaskan bahwa di Jawa Barat itu karakter masyarakatnya mudah berubah.
Gitu kan, tergantung isunya apa dan lain sebagainya.
Agak panjang mohon waktunya ya.
Satu, saya mengulang hasil pilgub itu ya.
Hasil pilgub itu Ridwan Kamil dapat 32.
Deddy Mizwar kan Demokrat, Demokrat di kita.
Deddy Mizwar sekarang tidak disukai kasus Meikartanya.
Jadi dari 25,77 saya ambil 12 lah ya. 12.
Makanya setengah-setengah begitu ya?
Saya baik ya setengah-setengah ya kan.
Tambah 12, 25, tambah sama masih baik tuh Ridwan Kamil.
Sambo kasih 7, padahal sudah runtuh tuh.
Itu adalah angka yang sangat baik kami berikan kepada mereka.
Kenapa bisa sangat percaya diri, Mas Sodik, bahwa akan tetap unggul?
Nah, itu seperti kata Ade tadi.
Ada berdasarkan lapangan, kami juga berdasarkan ke lapangan.
Kata pengamat juga. Ya.
Orang Jabar bukan hanya pinter tingkat pendidikan, tapi cerdas.
Bagaimana dia melihat seorang presiden yang
Banyak menggunakan fasilitas negara untuk kampanye, ya kan?
Bagaimana tekanan-tekanan, bagaimana Kapolda memanggil LSM LSM, ya kan?
Seorang ketua partai mengumpulkan karyawan-karyawan Kementerian Agama, ya kan?
Wah, yang begitu bagi orang Jawa, no, tidak bisa.
Kenapa? Karena orang Jawa Barat dua.
Satu adalah sangat terpelajar, sangat berpendidikan.
Dan yang kedua boleh.
Tadi soal agama, walaupun agamanya tadi bukan hanya soal radikalisme fanatisme ya.
Mereka tidak melihat nih Pak Jokowi punya komitmen kepada agama.
Bukan hanya soal isu-isu itu.
Yang kedua, Pak Ma'ruf tidak mewakili.
Pak Ma'ruf banyak dikatakan bahwa dia orang Sunda loh, itunya apa posternya.
Kata orang Sunda, siapa ini orang Banten ya enggak?
Pak Maruf NU, NU-nya beda.
NU pusat ya, NU itu dengan di Jawa Barat.
NU di Jawa Barat itu apa misalnya FPI misalnya.
Beda begitu ya. Jadi.
Jadi banyak sekali.
Itu yang membuat kami insya Allah tidak overconfidence, tapi faktual kepada itu.
Ada hasil survei loh, hasil survei ya yang mutakhir bahwa katanya pemilih Jokowi itu pendidikannya rendah, ya enggak?
Tapi gambarannya seperti itu.
Tadi kata Ade katanya tadi kemiskinan apa?
Turun tinggal 7 juta.
Dari sekitar 40-an juta. 7%
Jadi berdasarkan kemiskinan turun lagi 2 juta, berdasarkan pendidikan turun lagi hanya 3 juta, ya enggak?
Tapi itu terlalu ekstrim.
Mas Dodik, tapi yang jelas begini, 5 tahun lalu sama-sama masih sebagai sama-sama baru capresnya.
Tapi sekarang kan Pak Jokowi sudah sebagai petahana. Petahana umumnya mungkin banyak diuntungkan dan lain sebagainya.
Tidakkah itu menjadi lebih berat di ronde kedua ini?
Atau justru sebaliknya?
Di tempat lain, di tempat lain, di tempat yang mungkin kurang agamis, kurang terpelajar, ya.
Kan?
Petahana itu bisa.
Bermanfaat.
Tapi ketika patahannya tadi, mohon maaf, banyak melanggar konstitusi, ya kan?
Banyak memanfaatkan fasilitas, ya kan.
Banyak pencitraan, banyak angka salah, habis di Jawa Barat yang begitu ya enggak? Oke.
Oke, silakan, ada tanggapan tidak?
Sebelum saya akan ke Kang Ujang dulu deh.
Saya melihatnya itu banyak cocokologi sebetulnya.
Fakta kalau itu fakta enggak? Iya.
Maksudnya mengambil fakta-fakta terpilih untuk kemudian disusun bagaikan puzzle yang di mana gambarnya sudah ada duluan.
Jadi begini.
Ya, cocokologi yang saya maksud itu ya memang itu framing yang diinginkan dan selalu dilakukan oleh kelompok 02 gitu.
Cuman kembali lagi kita berbicara kepada fakta.
Kalau kita berbicara pada fakta, kita ini sekarang bukan pilgub gitu ya.
Tapi ini yang menarik ini kan sekarang kita membicarakan elektabilitas.
Lalu yang menjadi acuan dari elektabilitas itu adalah survei gitu ya.
Boleh kalau misalnya Kang Sodik memiliki data yang lain silakan gitu ya.
Tapi kan saya juga membawa data, misalnya data dari Indopolling gitu ya.
Indopolling sendiri juga mengunggulkan 02 kok dulu di 2018, lalu menipis.
Dan kini Indopolling mengunggulkan 01.
Dan ini sesuai dengan survei internal kami gitu.
Jadi kalau misalnya kita by data, mungkin kalau Kang Sodik memakai analisanya proxy ya.
Diasumsikan begini, diasumsikan begitu.
Kalau saya memang langsung saja kesimpulan dari data yang ada dan ini adalah tentang elektabilitas.
Dan memang kenyataannya ini sedikit analisa.
Mungkin di 2014 dulu gubernurnya itu berada di kubu 01 saat itu ya.
Yaitu Pak Prabowo dan Hatta ya.
Dulu juga pemilu 2014.
Kita masih ingat bahwa Partai Golkar yang suaranya itu kalau nggak salah nomor 2 terbesar ya.
Itu berada di kubu yang saat itu 01, yaitu Prabowo Hatta.
sekarang semua sudah kebalik begitu ya
Sekarang semuanya sudah berbalik.
Jadi kalau misalnya memakai analisa proksi, justru menurut saya 01 lah yang sebenarnya.
Kang Ujang, analisa proksi tadi dari Kang Uki.
Dari Kang Sodik tadi juga menggambarkan kalau dari Pilgub Jawa Barat.
Kira-kira tadi hasilnya seperti tadi Kang Sodik sudah katakan.
Bisa tidak kemudian Pilgub Jabar juga menjadi acuan hitung-hitungan kita untuk menerka sebenarnya ke mana lebih banyak nanti suara masyarakat di Jawa Barat?
Apalagi partainya kan sekarang sudah berubah ya.
Peta partai kan sudah berubah.
Nah, itulah menariknya di politik ya.
Detik demi detik, bahkan ya jam demi jam selalu berubah.
Nah, oleh karena itu saya melihat apakah data pilkada bisa menjadi acuan.
Tapi bukan ini.
Bukan menjadi acuan yang harus harga mati.
Ada faktor lain yang harus juga dijadikan pertimbangan.
Misalkan faktor figuritas dari capres dan cawapres.
Misalkan apakah figur Pak Prabowo ini mampu membawa arus perubahan yang nyata.
Karena saya lihat, saya diskusi minggu yang lalu di restoran Arajonggrang ya dengan TKN dan BPN juga.
Saya mengatakan bahwa ketika masyarakat ingin berubah katakanlah.
Ini kubu BPN ini 02 ini belum ada ini, belum greget perubahannya.
Oleh karena itu masyarakat Jawa Barat masih belum terlihat.
Oleh karena itu ini disambut oleh kubu 01 katakanlah ya untuk mengkonter gerakan gerakan perubahan itu.
Jadi sejatinya selain dari data pilkada yang harus menjadi acuan Kang Sodik lakukan tadi.
Baiknya adalah figuritas dari kedua calon itu yang ditampilkan, yang dimunculkan.
Sehingga tadi masyarakat Jawa Barat yang rasional, ya kan, yang cerdas gitu kan.
Yang memang tadi sangat ramah, santun dan ganteng-ganteng Kang Sodik.
Ini juga terlihat apa namanya memilih dengan cara yang rasional berdasarkan pada peta politik dan kalkulasi yang ada.
Tentu dengan figur figur yang tadi yang membawa misi misi yang terbaik.
Baik entah tadi arus perubahan atau memang yang mengkonter dari perubahan itu.
Sekarang tergantung dari penawaran itu.
Kang Ujang, isu apa sih sebenarnya yang bisa mempengaruhi pilihan masyarakat Jawa Barat?
tadi kan kita kan membahas tentang
Membahas mengenai isu-isu ya, isu-isu apa selama satu bulan ke depan.
Atau yang sudah bergulir selama ini.
Isu apa sebenarnya yang paling bisa mempengaruhi pilihan masyarakat di Jawa Barat?
Nanti dibahas, Kang Ujang, kita harus break terlebih dahulu sebelum.
Nanti juga saya akan tanyakan ke masing-masing kubu bahwa belakangan sudah mulai agak-agak rajin ke Jawa Barat.
Kemarin juga bersamaan, apakah ini tanda bahwa pilpres sudah segera akan dilakukan?
Karena Jabar sudah suara yang paling banyak, kita akan kembali sesaat lagi. Ya, semakin.
saya satu saja yang paling penting adalah kinerja
Tadi Kang Ujang sudah sampaikan, ini mungkin banyak juga masyarakat Jawa Barat.
ketika kinerjanya baik ya insya allah itu akan menjadi catatan baik bagi masyarakat jawa barat
Kenapa tadi perubahan kemenangan pileg ya kan, partai-partai yang berubah 2004.
dua ribu empat dua ribu sembilan dan dua ribu empat belas itu karena masyarakat kecewa
Katakanlah ketika 2004 kecewa kepada Golkar, jatuhlah kepada Demokrat.
Begitu juga ketika kecewa Demokrat, jatuhlah kepada PDIP.
Nah, inilah sebenarnya yang harus ditarik atau.
Diamati atau menjadikan kesimpulan bagi kedua kubu.
Bagaimana kinerja kinerja ini yang dibangun.
Karena dengan masyarakat tadi yang cerdas tadi kan.
Inilah sebenarnya menjadi ukuran dan standar yang akan menjadi isu ke depan.
Kalau isu yang lain saya rasa akan mengikuti dinamika nasional.
Tapi isu yang paling penting dan paling harus diyakinkan adalah.
Ketika katakanlah kinerja Jokowi itu baik, maka akan dianggap baik.
Tapi ketika kerjanya buruk akan dengan buruk.
Begini, ini kan dua bejana yang berbeda nih.
satu dengan dua
Otomatis ketika yang satu ini adalah naik, yang dua ini akan turun.
Sebaliknya juga sama.
Ketika katakanlah yang 02 ini naik, maka yang 01 juga akan turun.
Saya rasa ini akan saling mengalahkan.
Nah, isu yang harus dilempar kepada masyarakat Jawa Barat.
Tidak perlu isu yang aneh-aneh.
Tidak perlu katakanlah saling fitnah, saling serang, saling hoak dan lain sebagainya.
Berikan saja kinerja yang terbaik kedua kubu tersebut.
Katakanlah incumbent dengan janji-janji yang harus direalisasikan.
janji janji yang harus direalisasikan ketika dua ribu empat belas yang lalu
Dan ketika ke kubunya Kang Sodik ini janji-janji kampanye yang ke depan.
Membawa masyarakat Jawa Barat menjadi masyarakat terdepan di Indonesia.
Gitu kan. Ya saya rasa sudah waktunya masyarakat Jawa Barat.
Adalah menjadi masyarakat yang tadi bukan hanya cerdas secara intelektual.
Tapi juga apa namanya bagus sebaik dan secara.
Kang Ujang, ini kan ronde kedua sebenarnya ya. Yes.
Apakah lebih berat untuk penantang atau justru sebaliknya?
Atau juga lebih diuntungkan bagi petahana atau justru sebaliknya?
Harusnya kalau kita mengikuti teori, incumbent harusnya diuntungkan.
Memiliki fasilitas yang begitu luar biasa dengan jabatannya.
Dengan kewenangan yang dimilikannya, memiliki jaringan kekuasaan yang luas.
Memiliki sumber daya katakan APBN yang begitu banyak gitu kan.
Memiliki jaringan birokrasi yang begitu tersebar di mana mana.
Ini sebenarnya menjadi kekuatan incumbent.
Tapi ini juga jangan dalam tanda petik digunakan ya kan.
Katakanlah untuk hal hal yang negatif.
Inilah yang tadi yang katakan oleh Pak Sodik.
Ketika digunakan secara negatif akan menjadi bumerang.
Akan kembali akan menyerang kepada kubu.
Oleh karena itu hal hal yang positif harus dikembangkan oleh kedua kubu.
Kang Sodik, kemarin kita lihat ada Mas Andi di sana ya.
Di Jawa Barat.
Juga ada Pak Jokowi.
Kita ini satu bulan menjelang Pilpres.
Selama ini kita agak agak melihat 02 menggarap suara di Jawa Tengah.
Mencoba untuk cywar di sana.
Menjaga Jabar juga kah?
Untuk kemudian tidak kehilangan suara, tidak diambil suara, tidak diraup suaranya, atau bagaimana kemudian ke depan ini?
Bukan mengambil ya, bukan menjaga.
Kami meningkatkan kok.
Kenapa? Karena kami sama sekali tidak terambil, ya enggak?
Jadi sangat percaya diri tidak terambil justru Saya.
Insya Allah, saya percaya dirinya bukan proksi tapi berdasarkan data.
Yang tadi ya dulu 60.
Yang kedua dulu kita menang di 22.
Kabupaten kota, punten.
Dulu mereka empat ya.
Sekarang faktanya begitu kok.
Bahkan ada yang menarik loh.
Daerah Kang Ade SMS yang bukan daerah kami, ketika Prabowo datang spektakuler loh.
Sambutannya ya enggak?
Itu adalah di daerah mereka loh, ya enggak?
Jadi kalau kami dulu dapat 22, sekarang dapat 24 loh, ya nggak?
Itu fakta yang ada ya.
Yang kedua pendidikan.
Mohon maaf, hasil survei mengatakan bahwa pendidikan pemilih Jokowi rendah.
Pendidikan Jawa Barat kan tinggi-tinggi.
tadi kata kang ade kemiskinan
Ya kan? Tadi kata Kak Ade kemiskinan.
Memang yang agak merawankan bagi kami di nasional, termasuk Jawa Barat.
Adalah penduduk yang sangat miskin.
Yang oleh bantuan PKH, bantuan itu, ya kan?
Karena ini hanya 3 juta di Jawa Barat, ya kan?
Yang ketiga seperti kata Kang Ujang tadi.
Kan di Amerika sangat itu antara Demokrat dan Republik.
Sangat dinamis kan perubahan tiap periode kan.
Nah, Jawa Barat juga begitu.
Karena masyarakatnya yang bukan hanya berpendidikan.
Yang kritis loh.
Kritis melihat siapa?
Kritis melihat penampilan.
Presiden dan kinerjanya, ya nggak?
Dan penampilan dan kinerja inilah yang bagi masyarakat Jawa Barat.
Yang kritis itu yang tidak memuaskan.
Maka harus ada perubahan, harus ada perbaikan.
Satu bulan ke depan.
Kemarin Pak Jokowi sudah ke Bandung.
Apakah memang sekarang sudah agak agak fokus untuk
Berusaha mengejar ketertinggalan di Jawa Barat atau bagaimana?
Oh iya pasti.
Jadi kayak begini.
Memang sudah diinstruksikan oleh Pak Jokowi sendiri.
Bahwa strategi kita itu ofensif.
Ofensif dalam artian bukan nyerang-nyerang gitu ya.
Tapi ofensif dalam artian.
Ini yang sudah dikenal sebagai lumbung suaranya 02.
Mari kita garap.
Paparkan capaian-capaian pembangunan dan lain-lain.
Sehingga elektabilitas Pak Jokowi di 2019 ini bisa meningkat gitu.
Tapi saya tertarik tadi dengan pernyataan Pak Sodik.
Terkait dengan Pak Prabowo disambut di Subang ya.
Memang selalu begitu kok.
Pak Jokowi juga disambut begitu ramenya di Palembang.
Itu lumbung suara Pak Prabowo.
Ya, menurut saya itu bukan berarti kita sudah pasti menang.
Atau daerah itu milik kita.
Atau Pak Jokowi disambut di Lampung.
Kita juga tidak kemudian mengklaim bahwa Lampung itu punya kita.
Dan lain-lain kayak gitu ya.
Nah, lalu juga soal bahwa angka kemiskinan itu di sana sekian.
Dan menurut survei.
Orang yang memilih Pak Jokowi itu berpendidikan cenderung lebih rendah gitu ya.
Justru ini membuktikan bahwa kinerja Pak Jokowi itu sangat baik sekali.
Menurunkan angka kemiskinan yang tadi.
Sehingga orang-orang yang tadinya miskin dan sekarang tidak miskin.
Justru itu adalah orang-orang yang puas dengan kinerja Pak Jokowi.
Yang kemudian berpotensi sangat besar untuk memilih Pak Jokowi gitu.
Nah, ini kalau misalnya saya menggunakan analisa yang data yang tadi.
Tapi sudah dipetakan ya mana wilayah-wilayah yang kemudian.
Jadi memang sudah kami petakan.
Ini sebenarnya tadi saya sempat menyebut tiga strategi.
Tapi saya baru menyebut dua.
Ini adalah yang ketiga.
Bahwa kami melakukan pemetaan pemetaan.
Dan pemetaan-pemetaan ini kemudian kami salurkan.
Bukan kami salurkan, kami turunkan ke dalam strategi yang di mana resources kami kan terbatas.
Waktu juga terbatas.
Nah, inilah pemetaan ini pengaruhnya ke sana.
Nah, yang kita lihat misalnya daerah-daerah yang cenderung sulit.
Misalnya Pasundan Timur, Parahyangan Timur, mohon maaf.
Seperti kayak Ciamis.
Agak sulit itu ya.
Itu agak sulit.
Kita akan jauh lebih kita fokuskan untuk menguatkan daerah-daerah yang bisa di.
Iya, dengan segala keterbatasan.
Terbatas, kita juga terbatas waktunya.
Kak Uki terakhir dan juga Kang Sodik.
Targetnya kalau dari Kang Uki berapa sih sebenarnya TKN Jokowi Maruf bisa
Kalaupun bisa menang di Jawa Barat targetnya berapa persen?
Kalau kita sudah tetapkan minimal 58.
minimal lima puluh delapan persen
Kang Sodik, berapa kalau memang ditingkatkan kemenangan Prabowo Sandi?
Saya tidak bicara target, bicara fakta. Bicara fakta.
Baik, Kang Ujang, terima kasih banyak.
Kita akan tunggu nanti bagaimana satu bulan lagi hasil di Jawa Barat.
Apakah justru di tingkat suara meningkat dari penantang atau justru sebaliknya?
kita akan lihat seperti apa pilihan masyarakat jawa barat
Terima kasih banyak.
oke kang sodik terima kasih kang uja terima kasih banyak
pramu saya akan segera kembali setelah ini